Krisis air yang terjadi di sejumlah daerah di Jawa Timur akibat kemarau panjang.
Membuat warga Desa Cakru Jember menggelar ritual ojung.
Dengan ritual ini warga berharap hujan segera turun meski hanya beberapa jam saja.
Warga percaya jika ritual yang sudah menjadi tradisi ini bisa mendatangkan hujan.
Ratusan warga Desa Cakru, Kencong, Jember.
Senin siang memadati salah satu rumah penduduk yang menjadi lokasi ritual ojung.
Ritual ini dipercaya masyarakat bisa mendatangkan hujan meski saat musim kemarau.
Dalam ritual ojung akan ditampilkan dua orang bertelanjang dada di atas panggung.
Dan keduanya memegang rotan sepanjang 1 meter dan saling berhadapan.
Keduanya bergantian memukul sampai mengenai titik sasaran, yakni bagian punggung.
Meski saling pukul, namun ritual ini merupakan sebuah.
Simbol pengorbanan warga untuk meminta kepada Yang Maha Kuasa.
Agar segera diturunkan hujan.
Semakin banyak warga yang melakoni pengorbanan dalam ritual ini.
Diharapkan permohonan warga segera dikabulkan.
Tujuannya adalah pertama yaitu untuk meminta hujan.
Dan ujung itu. Jadi kalau hujan sulit, nah masyarakat kita mengadakan ritual seperti inilah tadi.
Selain sarana meminta hujan, ritual ini digelar sekaligus untuk melestarikan budaya.
Yang sudah menjadi tradisi dan salah satu kesenian asli.
Masyarakat Jember.
Syaiful Kusmandani, Jember.